Anggota Komisi 11 DPR dari fraksi PDIP, Masinton Pasaribu diadukan ke Mahkamah Kehormatan DPR.
Usai melontarkan kritik keras terhadap Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Terkait isu penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden.
Sementara Ketua DPR Puan Maharani meminta semua pihak menyudahi polemik penundaan pemilu.
Karena tahapan persiapan pemilu sudah dimulai.

Masinton soal Brutus di kalangan istana yang menurutnya diarahkan kepada Luhut Binsar Panjaitan. Kita sangat sayangkan narasi-narasi yang dibangun oleh Masinton Pasaribu mengatakan bahwa Luhut Binsar Panjaitan adalah Brutus, ya ini sangat disayangkan kan itu.
Apalagi beliau sangat berjasa besar dalam membantu Pak Presiden Jokowi kan itu.
Kalau dalam hal Brutus, Brutus apa kan itu?
Dia harus punya bukti juga Brutus yang dia sampaikan itu apa penafsiran Brutusnya kan itu.
Apalagi dia sampaikan beliau adalah dalang daripada ide Jokowi 3 periode, padahal itu kan dia mendengarkan aspirasi.

Kritik keras Masinton diawali saat ia menanggapi demonstrasi mahasiswa pada 11 April lalu.
Masinton mempertanyakan sikap dan integritas Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang dinilainya berada di balik isu perpanjangan masa jabatan presiden.
Masinton mendesak Luhut mundur dari jabatannya sebagai menteri karena telah membuat gaduh.
Tapi Bapak ini pejabat publik, Pak.
Menko yang menggalang dukungan tersebut itu kan.
Presiden pernah menyampaikan bahwa amandemen untuk masa jabatan presiden itu menampar muka saya.
Mencuri muka, apa, cari muka ke saya, menjorokkan saya, kan sumbernya udah ketahuan.
Iya kan? Sumbernya ketahuan ya Pak Luhut.
Maka sebenarnya beliau harusnya kesatria.
Kesatria dong, masa presiden yang ngambil alih?
Ya, orang usulannya dari dia.
Ya kok kesatria dong ngomong ke publik, ini usulan dari saya, bukan datang dari Pak Jokowi.
Karena ini usulan dari saya dan ditolak oleh rakyat, saya mundur.
Harusnya seperti itu.
Itu baru namanya memiliki sikap kesatria, memiliki moralitas dan integritas politik.
Kalau nggak mundur ya udahlah.
Udah nggak punya legitimasi, rakyat nggak nganggep tuh.
Di gedung DPR Selasa siang, Ketua DPR RI Puan Maharani.
Enggan menanggapi pelaporan Masinton Pasaribu ke MKD DPR RI.
Sebaliknya, Puan meminta polemik penundaan pemilu disudahi.
Karena tahapan persiapan pemilu sudah dimulai.
Ya itu kan seperti yang kita sama-sama ketahui.
Bahwa Presiden sudah menyatakan bahwa proses tahapan pemilu tahun 2024 sudah mulai dilaksanakan.
Yaitu pemilu tetap akan dilaksanakan pada tanggal 14 Februari tahun 2024.
Jadi saya rasa polemik terkait dengan
Apakah ditunda atau tidak ditunda dan lain sebagainya.
Sudah kita sudahi saja.
Jadi ya kita tidak usah berbicara lagi tentang hal itu.
Tapi bagaimana kemudian sekarang ini kita mulai proses tahapan pemilu.
Kan KPU Bawaslu juga sudah dilantik yang baru.
Dan juga sudah mulai melaksanakan rapat-rapat di DPR sesuai dengan mekanismenya.
Untuk melaksanakan tahapan-tahapan yang ada.
Hingga kini Luhut Binsar Panjaitan belum memberikan tanggapan.
Terkait kritik Masinton tersebut.
Saat ditemui pada Rabu pekan lalu, Luhut menolak berkomentar.
Tim Liputan CNN Indonesia.